Kami akan palang terus sampai provinsi KPU provinsi mereka ambil alih. Bahkan.
KPU Kabupaten Jayawijaya, mereka bekerja secara sepihak.
Hasil perolehan suara yang dari tingkat distrik kasih masuk di Kabupaten Jayawijaya di KPU ini tidak sesuai apa yang mereka punya perolehan suaranya. Saya ini caleg Perindo yang bikin api pertama di DPR. Kita mau tahu.
Dan ini salah satu oknum yang bermain di dalam.
Yang kami massa yang hari ini turun itu tujuannya untuk mengembalikan suara peralihan yang mereka bermain itu di KPU. Semua ini semua sama. Caleg-caleg yang main semua, tapi kita selalu bilang dia siapa? Perito.
Para caleg-caleg yang masukkan ini suara hanya satu orang. Kabupaten lain ini sudah lakukan pleno.
Dan kami di Wamena ini ada banyak caleg dari kabupaten, DPRD daerah, dari DPRP provinsi, bahkan DPD RI, Lambat ini hanya karena kita caleg ini punya cara. Semua partai ini punya caleg, punya cara main, bawa PPD ke sana ke sini, tarik kita yang DPR ini tidak mau. bahkan DPR RI.
Dan perolehan suara yang sebenarnya mereka dapatkan di lapangan itu tidak sesuai. Dapat suara sedikit, masyarakat sudah tidak percaya, tapi mau masuk DPR lagi.
Semua alihkan salah satu caleg untuk DPRD.
Kami akan palang terus sampai provinsi KPU provinsi mereka ambil alih, bahkan KPU baru itu yang tetapkan. Keluar berita lagi kalau KPU kita tidak keluarkan SK untuk pergantian PPD. Nah, hal-hal ini adalah.
Kami akan melakukan pleno. Saya Tifa Solesa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran